Sementara itu, Presiden ketiga Republik Indonesia B.J. Habibie di Istana Negara secara langsung menyampaikan selamat kepada Joko Widodo atas keunggulannya dalam Pilpres 2019.
Habibie menyampaikan bahwa seharusnya pemilihan presiden tidak menyisakan perpecahan antar warga negara Indonesia.
Hal tersebut ia sampaikan pasca pertemuannya dengan Joko Widodo di Istana Negara Jumat sore.
Mengucapkan selamat kepada Bapak Presiden bahwa rakyat telah menentukan ya bahwa agar supaya karya-karya yang beliau telah laksanakan bisa berkelanjutan dan diamankan untuk generasi penerus.
Dan beliau adalah ujung tombak dari generasi penerus.
Dan dalam hal ini kita sepakat juga bahwa mengenai persatuan dan kesatuan bangsa Indonesia dan stabilitas dan proses pemerataan dan masa depan bangsa ini tidak ada tawar menawar.